Sini main beca-becaan yuk. Kita naik berdua. Cut. Lu masuk deh ke sawah. Aduh, gitu, Pok. Lagi.
Juga lu Jali. Pan gua suruh.
Nyari si Memet buat disunat, kenapa lu malah ikutan main sampai nyemplung sawah, kenapa? Hah? Ini Memet tak bilang.
Lu juga sih, Met. Kan lu mau disunat, malah kabur. Kualat.
Kalau jalan pakai mata. Yang punya mata siapa? Gua.
Gilanya. Aduh, aduh, tinggi banget lagi. Gimana ini turunnya tuh? Kunyit lengkuas. Lu bukan dibantuin.
Eh, lagi pada ngetawain apaan sih? Tuh.
Bantuin Memet, Be.
Ini dia nih, aduh aduh ya.
Lu nggak punya otak kayak mamang lu, masa lu cublekin.
Ngapain anak lu di atas?
Tahu, Met, turun.
Juragan gak bisa turun, be. Bantu ya.
Justru itu, Kong, ajaib kan.
Memet aja bingung.
Udah lu cemilin aja batang pohonnya.
Lama-lama juga turun.
Eh, anak lu tulungin.
Yaudah, lu tunggu di situ ya.
Babe cariin tangga dulu ya.
Sampai tahun depan.
Ya aduh.
Punya orang tua gini banget.
Ya ada nih orang tua kayak gua, yuk.
Orang tua jangan begitu.
Udah tenang aja.
Lo di situ sampai tua.
Ah, engkong macam apaan sih begini?
Maling ya?
Sembarangan aja lu.
Emang muka gue begini ada tampang maling?
Eh, gua tuh tahu hukumnya.
Terus lu ngapain di atas?
Pengen ngambil buah tuh.
Yang di situ tuh.
Waduh, sengke juga nih orang.
Tuh, ada yang mau maling.
Kasur lu.
Enak banget kayak kasur.
Lu, dasar bocah kurang ajar lu ya.
Li, gimana si Memet ketemu nggak?
Ya, boro-boro ketemu.
Yang ada sekarang dia hilang.
Hilang. Gimana ceritanya dia bisa hilang? Kejar anjing. Astagfirullahaladzim. Gimana ceritanya?
Anjing bisa kejar-kejar si Memet. Kan dia takut sama anjing, Li. Buruan cari sampai ketemu.
Jangan anjing lo bawa pulang. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, beca bang. Ke mana dek? Yang penting ngebut, cepet bang. Cepet bang, bang ngebut bang.
Aduh, si Memet ke mana lagi? Pakai nyusahin. Apaan tuh?
Bagus ya. Bagus apaan? Kita kebalik, Joy. Ya wajar dong.
Namanya juga beca sakti. Sakti.
Maksud lu? Itu abangnya aja nggak ada.
Aduh, Aduh, ini gimana?
Ke mana perginya itu si Memet? Disuruh sunat malah kabur.
ngapain lah pas apa's kenbang aslinya maksualnya ada pilotnya
Ngapain lo masuk nih, Bang? Pasar kan lewat sono, Bang.
Siapa yang mau pasar?
No, gua ngejar anak gua.
Ya Allah.
Becanya nggak apa-apa, Bang. Beca.
Ini yang punya sawah galak banget, Bang.
Nanti dia bisa bawa kampak kemari, Bang.
Ini kita kabur, Bang. Kabur, Bang.
Yang punya sawah keburu datang, Bang.
Bang. Mau tambah bintang.
Ada gunanya lo. Astagfirullahaladzim. Maling lu ya?
Siapa yang maling? Lu malingnya.
Maling! Maling! Ada maling! Maling! Maling! Maling, Mak. Maling! Maling! Maling! Nih. Aduh, kok siang-siang udah maling. Udah, jangan dipukulin, itu anak orang juga.
Begini, Pok. Kan saya lagi jalan-jalan nih. Nah, nih, nah, nih, nah, nih, nah, gitu. Nih, cucu emak nih yang paling
Sayang, Kong sini main beca-becaan yuk. Kita naik berdua. Cut, lu masuk deh ke sawah. Aduh, gitu, Pok.
Lagian juga lu Jali, pan gua suruh lu tuh nyari si Memet buat disunat, kenapa lu malah ikutan main?
Sampai nyemplung sawah kenapa? Hah? Ini Memet tak bilang, Kong udah Kong jangan main becak, Kong jangan.
Ditutup Mang Eyo. Udah dia, lu diam. Lemes tuh mulut. Oh, gua. Aduh, engkong kena mulut tahu. Lu juga sih, Met.
Kan lu mau disunat, malah kabur. Kualat kan lu? Tuh, dengerin tuh mamang lo. Oh, lu berdua emang ah kelewatan.
Jali. Au. Nah, lu juga. Kenapa lu, Yan? Ini kenapa basah kuyup kayak begini? Mandi di kali.
Mak, nyobain sekali-sekali. Astagfirullahaladzim. Lu juga ya? Lu lihat tangan lu kotor. Berarti lu
Tadi ikut gebukin.
Aduh. Lu juga gebukin gua, waduh. Mamang lo nih lu gebukin. Aduh, lu juga lo.
Ini semua gara-gara lu nih. Kalau lu nggak teriak maling, maling, gua nggak digebukin.
Betul, Kong. Lagi sampai suruh masuk rumah jalannya mindik-mindik. Salah sendiri. Yang takut kotor diomelin.
Sama emak lu. Nah, udah, jangan nyalain TB. Sekarang gue minta lo berdua tuh bersihin tuh badan sampai bersih.